Ada apa ini? Ustazah, kita mau menuntut keadilan.
Betul. Keadilan apa? Karena anak santriwan ditraktir makan, kami juga.

Astagfirullahalazim. Amalia, kita itu tidak boleh dengki sama orang lain. Apalagi kita.
Sedih melihat orang yang mendapatkan kenikmatan.
Butet, emang kamu tahu ceritanya? Kamu kan nggak tahu. Memangnya ada apa? Aduh, begini.
Loh, Butet. Jadi Ustadz Musa naktirin anak santriwan begitu. Karena anak santriwan menang.
Turnamen kemarin. Alhamdulillah, berarti kita ditraktir juga dong. Alhamdulillah. Yeay. Hello.
Kita nggak ikutan ditraktir.
Makanya kalian itu sebelum mengomentari orang.
Ngaca dulu deh diri sendiri.
Pakai seuzon segala.
Gimana sih ceritanya?
Ini namanya curang sih memang.
Kita itu udah susah-susah jadi supporter.
Teriak-teriak sampai serak.
Tau-taunya tadi kasih apa?
Balas itu.
Afwan, gimana kalau kita demo?
Abang Serege Bulbul.
Positi mau nanya.
Emang bener apa Ayang Serege mau balik ke negaranya?
Kayaknya sih begitu.
Jangan, jangan pergi dulu.
Orang tuh kalau mau pulang kampung.
Dia ini pengen ketemu keluarganya.
Mau menjalin tali silaturahim.
Kalau Mpok menghambat, hukumnya dosa.
Ya udah kalau begitu, Sergei.
Kalau mau pulang, titip salam ya buat keluarganya di Rusia.
Saya memang ingin kembali ke negara saya.
Tapi bukan dalam waktu dekat ini.
Karena paspor saya belum ketemu.
Jadi bukan sekarang.
Saya udah terlanjur goodbye loh.
Ayang bule serege bulbul.
Karena Ayang kagak jadi pulang ke negaranya.
Bagaimana kalau Mpok bikinin kopi?
Kami mau jalan-jalan.
Kami mau jalan-jalan.
Mau jalan-jalan.
Jalan.
Ada apa ini?
Kita mau menuntut keadilan.
Karena anak santriwan ditiraktir makan.
Kami juga mau jalan-jalan.
Santriwan itu ditraktir makan karena mereka menang turnamen.
Ya nggak bisa gitu dong, Ustazah.
Kita juga kan yang ngedukung mereka supaya mereka tuh jadi menang.
Pokoknya kita menuntut untuk diizinkan jalan-jalan.
Tidak, kami tidak mau belajar lagi.
Karena ustazah nggak bisa ngambil keputusan sendiri.
Ini ada apa ini rame-rame?
Santriwati ini demo minta diajak jalan-jalan.
Karena santriwan kan juga ditraktir makan karena menang turnamen.
Kita kan juga pengen jalan-jalan, ya enggak?
Walaupun jalan-jalannya sebentar juga nggak apa-apa deh ya, Tan.
Afwan Ustadz, kemarin kan kita udah ikut jadi supporter.
Nah, sekarang kita juga mau ikut andil dalam kemenangan Kunanta.
Please ya Ustadz, please.
Boleh ya, sekali aja ya.
Kalian boleh jalan-jalan.
Sebentar aja ya jalan-jalannya ya.
Tapi Ustadz mau tanya deh sama kalian semua.
Emang kalian punya uang untuk jalan-jalan?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haiya, lu orang ngapain pada diem?
Lah kan kita yang juara, kita yang main bola.
Jadi kita yang diajak.
Tapi kan kita supporternya. Gara-gara suara teriakan kita, kalian tuh bisa menang, tau gak?
Malahan gara-gara teriakan kalian tuh kita jadi kalah. Untung kita jago.
Ya udah, mending lu orang bilang aja sama Ustazah Nurul.
Emang sih sudah dibilang sama Ustazah Nurul, tapi.
Gak punya.
Duit. Cerita itu mah. Hehehe.
Enggak beneran Ustadz, saya nggak apa-apain Ustadz.
Ustadz. Sini Ustadz.
Sebagai saudara sesama muslim harus saling berbagi. Memang begitu bagus.
Nah, kalian nih ya.
Sebab Haikal dan teman-temannya membagi dua hadiah hasil turnamen sepak bola itu.
Jadi kalian dapat setengahnya.
Buan, makasih Haikal, Asun.
Ya, semoga Haikal sama Asun Allah lipat gandakan lagi rezekinya.
Ya, Allah lancarkan lagi rezekinya.
Seperti air yang mengalir deras lewat keran.
Waduh, waduh, waduh.
Ini bocah rapi amat pada mau ke mana ini?
Yang mau ditraktir Ustadz Musa dong.
Serius, Pak Srikiti.
Kita itu nggak bohong ya nggak, teman-teman?
Kita udah pakai baju bagus kayak gini nih.
Masa Pasur Kitty nggak ngeliat?
Iya, Pak Srikiti.
Bener banget tuh, Pasur Kitty.
Pak Srikiti harus percaya.
Lukman tuh gak mungkin dusta kepada orang tua.
Harus sungguh dipercaya.
Lukman, Lukman, Lukman.
Bukannya saya nggak percaya.
Bukannya nggak percaya.
Cuman saya emang nggak mau lagi yang udah-udah mah dikibulin.
Nah, Ustadz Musa kebetulan.
Betul nih bocah mau.
Coba dah Ustadz tarik napas.
Pasrikiti maksudnya apaan sih?
Ustadz bener sehat apa kagak?
Tumben banget ngajak bocah ini.
Mau ngajak makan.
Kirain ada apaan?
Ah, nggak penting banget pertanyaannya.
Coba bukain gerbangnya tuh.
saya mau keluar sama anak anak
Ya, pasti kita nggak diajak makan.